Sekarang sedang dites di kafenya ya.
Cuma terus terang saya belum dapat hasilnya.
Nanti kalau dapat aku kasih tahu.
Tapi itu untuk karantina sendiri prosedurnya pengetatannya nanti seperti apa?
Supaya tidak terulang ya Pak.
Kita ingin pastikan nanti dengan bantuan Kepala BNPB.
Karantina ada di bawah kepala BNPB.
Untuk pastikan disiplin 10 hari.